Jangan sampai nanti kalian sudah punya ide yang bagus.
Terus kalian menyampaikannya dengan tidak baik.
Orang lain jadi tidak tertarik.
Ibu tidak akan mengajarkan kalian penempatan titik koma.
Karena kalian pasti sudah diajarkan di sekolah dalam pelajaran bahasa Indonesia.
Ibu hanya ingin mengajarkan kalian bagaimana caranya menulis dengan baik. Sekarang. Nggak taunya ujung-ujungnya malah keberkahan. Begitu juga sebaliknya. Sesuatu yang kita pikir keberkahan.
Kita sudah punya rencana macam-macam, tapi kalau Allahnya maunya lain bagaimana? Kita mau ngapain? Mau ngelawan orang gila, ngelawan Allah. Sekarang begini, Neng.
Kita malam masak untuk Koswara.
Pokoknya Neng gak usah khawatir, Neng tenang.
Aa akan melakukan segalanya buat kita.
Pebri bisa punya adik cowok.
Temenin Pebri makan, kasihan sendirian.
Silakan ibu hamil.
Nanti kan dibeliin motor sama Teh Uli.
Gak usah, Pin.
Motor Akang juga masih bagus.
Kasian Teh Uli.
Gak usah, Kang.
Kasian kan Andra sendirian di rumah.
Ya udah atuh.
Kamu kunci dulu pintunya.

Yang kencang.
Eh, lupa.
jangan bahas kacau
Sudah makan, Doi?
Alhamdulillah udah kum.
Katanya kamu udah makan.
Pakai tangan, Kum.
Maksudnya pakai lauk apa?
Kenapa lauknya, Kum?
Kamu makannya pakai lauk apa?
Oh, biasa, Kum.
Pakai telur ceplok.
Kamu tuh jangan telur terus, Doi.
Kasian Jennifer, gak bagus.
Yang bagus apa, Kum?
Saya ganti-ganti kok, Kum.
Kadang saya bikin telur ceplok.
Kadang telur dadar.
Doi, kamu kan lagi ngobrol berdua sama aku.
Jadi kalau misalnya saya tanya.
Berarti itu saya nanya sama kalian berdua.
Siapa aja yang ngejawab.
Gantian juga boleh.
Terus yang jawab siapa duluan?
Aduh, ampun doi.
Pantesan Kang Dadang.
Kalau sama Aceng tuh emosian.
Apa mukanya begitu, Ceng?
Eh, itu nanti kenikahannya si Ucuy kan bareng Sobri.
Berangkatnya gimana ya?
Kali itu yang jawab siapa duluan?
Terserah doi, terserah.
Siapa aja terserah.
Kamu juga boleh, terserah aja.
Aceng emosian ya, Kum.
Nanti stroke lo, Ceng.
Makanya jangan marah-marah terus.
Kembang rumput di bukit-bukit, kering dan layu waktu kemarau. Kembang rumput di bukit-bukit, waktu hujan jadi permadani hijau.
Sobri cuma pengen bapak sama Maeros hadir pada saat ijab kobul.
Itu pun kalau Bapak berkenan.
Tuti ke mana?
Ide-ide.
Itu harus kalian.
Orang lain paham.
Tulisan itu sangatlah penting.
Penempatan titik koma harus tepat.
Penggunaan huruf kapital juga harus benar.
Jangan sampai nanti kalian sudah punya ide yang bagus.
Terus kalian menyampaikannya dengan tidak baik.
Orang lain jadi tidak tertarik.
Ibu tidak akan mengajarkan kalian penempatan titik koma.
Karena kalian pasti sudah diajarkan di sekolah.
Dalam pelajaran bahasa Indonesia.
Ibu hanya ingin mengajarkan kalian.
Bagaimana caranya menulis dengan baik.
Sekarang kita mulai dengan yang ringan.
Kita mulai dengan cerita yang sangat sederhana.
Nah, coba sekarang kalian tulis dalam setengah halaman.
Apa saja kejadian yang kalian alami hari ini di sekolah?
Kalau cerita tentang guru, boleh, Bu.
Kalau cerita tentang pakaian yang dipakai, boleh, Bu Guru?
Bosen.
Kalau nulis lebih dari setengah halaman, boleh nggak, Bu?
Lebih bagus, Ben.
Belum tahu, Ward, belum kepikiran.
Kita bisa mulai sekarang.
Kalau ada yang kalian tidak mengerti.
Kalian bisa tanyakan ke ibu.
Ini juga bagus buat kamu.
Ini banyak sih, ini film-film bagus.
Tapi kayaknya banyak konten dewasanya deh nih.
Harus kita hindarin.
Berarti kita pilih kategori film anak-anak aja, Dok.
Ini ada sih In film anak-anak.
Tapi kayaknya banyak adegan mesra-mesraannya deh.
Kamu udah dapat berapa judul, In?
Baru dapet 7, Dok.
Nanti saya cari lagi ya.
Atau kita cari film Asia aja, Dok.
Yang budayanya lebih dekat sama anak anak kita.
Kok saya nggak kepikiran ya?
Sebentar, sebentar saya cari.
Kamu gak mau nurunin harga, Sain?
Masa jual sama saya mahal?